Nanti Andin cerita ke keluarganya, keluarganya lapor polisi, polisi langsung nyari-nyariin Elsa. Kasian kan dia, dia sahabat kamu. Astaga, iya, Papa bener. Kasian Elsa kalau sampai ketangkep sama polisi.
Terus satu lagi.
Rena, kita cuci tangan dulu ya sebelum makan.
Sarapannya udah siap.
Yuk kita sarapan.
Biar aku aja, Mbak.
Sekarang usia kandungannya Mbak Andin udah masuk berapa bulan, Mbak?
Udah mau menginjak 8 bulan.
Oh, bentar lagi dong berarti lahirannya.
Bu Andin boleh ya.
Nanti kalau Mbak Andin udah lahiran.
Aku bantuin Mbak untuk ngurusin babynya.
Soalnya aku suka banget sama baby.
Boleh, Mbak juga seneng kok kalau kamu mau bantuin.
Apa benar Jesse ini bukan temannya Elsa?
Aku masih penasaran.
Mbak Andin itu kakaknya Elsa ya?
Apa mendingan gue telepon Bapak Surya ya, tanya Andin di mana.
Siapa tahu Papa Surya udah tahu posisi Andin.
Saya mau menginfokan.
Kalau pagi ini HB Keisha naik menjadi 11.
Dan hari ini akan dilakukan transfusi lagi.
Diharapkan HB Keisha naik menjadi.
Jadi saya boleh masuk nggak, Sus?
Tapi 10 menit aja ya.
Maksimal dua orang.
Aku ingin masuk, Ma.
kalau gitu kamu sama aku ya
Sama Elsa yang masuk ya.
Aku ke toilet sebentar ya.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Apa Andin ada hubungin papa?
Al, ini ada apa sih sebenarnya dari kemarin tuh?
Kamu sama Andin tuh aneh sekali.
Kemarin kami sempat bertengkar.
Andin dan Rena pergi dari rumah.
Dan handphonenya Andin ketinggalan di dalam taksi, Pak.
Ya Tuhan, Al.
Kalian ada masalah apa sih?
Cukup panjang ceritanya, Pak.
Yaudah gini deh.
Papa ke Jakarta sekarang, kita cari Andin sama-sama ya.
Gak usah, gak usah, Pak.
Papa nggak perlu ke Jakarta.
Saya akan pastikan saya akan temukan Andin.
andin dimana aja kan berada di jakarta

Tapi saya pasti akan temukan Andin.
Saya janji saya pasti akan temukan.
Dan saya akan pastikan anak papa baik baik saja.
Tolong kamu cari dan temukan Andin dan Rena ya.
Kamu cari mereka sampai ketemu.
Ya, jaga mereka.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Ya Allah, Andin, kamu di mana, sayang?
Jadi saya jemput di Alabama Cafe.
Anaknya itu teriak, Pak.
Teriak-teriak.
Biasanya kalau kejadian kayak kemarin.
Gue pasti minta Andin langsung periksa kandungannya.
Jangan-jangan Andin lagi periksa di rumah sakit ya.
Kamu tahu Elsa dari mana?
Papa yang cerita sama aku, Mbak.
Katanya Mbak Andin punya adik namanya Elsa.
Mbak, nanti kenalin aku dong sama Elsa.
Jessy beneran gak kenal Elsa.
Atau dia bohong lagi sama aku? Aku.
Kamu lagi bangun gini. Kita ngobrol bentar ya, sayang. Ngobrol apa, Pa? Hei, Papa ingat loh. Kamu kemarin bilang pengen ketemu.

Buronan. Kalau nanti kamu cerita kamu kenal sama Elsa, kakaknya Elsa kan Andin. Ntar kalau kamu bilang kamu kenal,
Kalau Elsa sempat jenguk kamu di rumah sakit.
Nanti Andin cerita ke keluarganya.
Warganya lapor polisi.
Kasian kan dia, dia sahabat kamu.
Kasian Elsa kalau sampai ketangkep sama polisi.
Terus satu lagi.